Udah, Tis, lo mah realistis aja. Dibanding dia, lu jauh ke mana-mana.
Ojek dong, Bang.
Emang kalau saya maunya sama dia kenapa?
Dia habis makan jengkol, Bang. Itu bau.
Ngomong apaan? Gak perlu.
Eron, jangan dihabisin.
Itu biskuit kedoyanan Kong dari zaman dulu.
Wah, ada hadiahnya.
Kang, dari mana?
Mana belanjaannya?
Nggak jadi belanja tadi.
Ketemu mantan abang di warung.
Gue udah ke Monas.
Gue sampai antri berjam-jam, Wo.
Pas giliran gue mau daftar.
Eh, petugasnya bilang.
Maaf mas, kuotanya udah penuh.
Ya udah nggak jadi, Wok.
Iya, Wok, nggak apa-apa.
Yo, sama-sama.
Kebeneran ketemu lo di sini.
Ada apa, Mak?
Tadi di pengajian ibu-ibu.
Teman-teman emak pada mau pesen kue sama elu.
Yang bener, Mak.
Yang bener, Mak.
Oh, seperti itu.
Lu kagak percaya sama emak?
Percaya, Mak. Alhamdulillah.
Akhirnya ada yang pesen kue buatan Tati.
Kagak usah kayak gini juga kali.
Kalau emang lo bersikeras mau nemenin Babe tinggal di sini ya.
Ya kalau gua mah terserah lu berdua aja dah.
Saya juga lagi usaha cari kerjaan yang benar.
Saya juga nggak mau numpang terus di rumah babe saya di Setu.
Yaudah sekarang lo pulang dah.
Biarin si Jamila sama si Ronron tinggal di sini sementara.
Bukan sementara doang.
Ya udah be.
Titip.
Lama.
Ron, Ron. Eh.
ya udah be
Tempat.
ya udah be
Lain.
ya udah be
ya udah be
Lagi lu.
Ini, Be.
Emangnya Mas Pur punya salah apa sama aku?
Itu tadi paketan yang kelindes motor.
Oh, tadi aku udah periksa.
Ternyata isinya gak apa-apa.
Cuman bungkusnya aja yang perlu diganti.
Jadi kamu gak marah sama gue?
Mana tega aku marah sama Mas Pur.
Ih, apaan sih?
Ngomong masanya biasa aja kali.
Ya udah kalau gitu.
Nih, buat buka.
Tapi nanti tutup botolnya balikin lagi ke aku ya.
Soalnya di balik tutup botolnya ada undiannya.
Kali aja aku dapat hadiah mobil Mini Cooper.
Tumben lo doyan burger.
Gua ketemu lu di sini.
Ada apaan ya?
Kayaknya penting banget.
Jamilah mana gue Ron Ron.
Dia mau tinggal di sini nemenin babenya.
Gue mau pesen nih sama lu ya.
Jangan lu coba-coba deketin bini gue.
Gue tahu zaman SMP lu mantannya.
Itu kan zaman SMP, Bang.
Lalu CLB kalau lagi mau.
Waalaikumsalam.
Kakak Tisna, masuk yuk.
Burger. Rika kan tadi udah dapet dari kakak Angga.
Justru itu, kata bapak saya, jangan mau kalah sama saingan.
Berusaha lebih baik atau minimal sama.
Kakak Tisna. Kakak Tisna kenapa?
Ya.

Sampai jumpa.